Inilah durian jenis Jacquin.
Durian jenis ini adalah durian varietas asal Banyumas, Jawa Tengah.
Yang sempat dijual seharga 14 juta rupiah per buah di Tasikmalaya beberapa waktu lalu.
Secara kasat mata, bentuk Jacquin tampak tak berbeda dibanding durian lokal lainnya.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.